PT Mazda Motor Indonesia resmi ditutup.
Agen tunggal pemegang merek atau ATPM asal Jepang ini resmi mengakhiri bisnisnya di Indonesia pada November 2016.
Penjualan merek Mazda akan diambil alih oleh PT Eurokars Motor Indonesia.
Mazda Motor Indonesia enggan disebut gagal bersaing dengan merek-merek pesaing mereka.
Namun pabrikan Jepang ini mengakui jika aksi pengambilan layanan jual di Indonesia oleh Eurokars sebagai bentuk perbaikan dan pengembangan bisnis.
Semua jaringan distribusi dari 45 dealer Mazda di Indonesia yang ada saat ini secara resmi akan dialihkan dari Mazda Motor Indonesia ke Eurokars Motor Indonesia pada Februari 2017.
Eurokars sudah berdiri di Asia sejak 1900.
Tahun ini, di tahun 2011 maksud kami, Eurokars mengambil alih distribusi Mazda di Singapura.
PT Mazda Motor Indonesia menepis anggapan pengalihan bisnisnya di pasar otomotif Indonesia kepada PT Eurokars Motor Indonesia disebabkan penjualan kendaraan yang terus menurun.
Meski persaingan di pasar otomotif semakin sengit, secara keseluruhan penjualan Mazda di Indonesia masih stabil.
Dan berikut kita akan lihat angkanya.
Ya, berdasarkan data dari Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau GAIKINDO, Mazda Motor Indonesia membukukan penjualan Volks
Sales sebanyak 4.303 unit sejak Januari hingga Agustus 2020.
Mazda 2 Hatchback merupakan penyumbang terbanyak yakni 2.237 unit.
Perolehan penjualan terbanyak Mazda terjadi pada Agustus yakni 875 unit.
Namun perolehan penjualan Mazda pada Januari hingga Agustus 2016 menurun dibandingkan dengan periode yang sama tahun lalu.
yang mencapai lima delapan ratus tujuh puluh lima
Berikut kita akan lihat bagaimana tadi di layar ini.
Dari Januari sampai dengan Agustus 2015 ada 5.828 unit.
Kemudian turun cukup drastis di periode yang sama, namun di tahun 2016.